Terlalu benci sama seseorang. Karena orang yang paling
Kok lo di sini sih?
Biasa aja dong mukanya.
Gue sengaja bangun pagi.
Hebat kan gue?
Supaya lo dapet antrian nomor satu.
Nggak usah ngantri deh.
Santai aja dong sayang.
Gak usah ngegas.
Biasa dok, lagi sensi.
Lo pasti sensi karena lo pikir gue lupa kan?
Kenapa ya Pangeran Honey Bunny aku gak jemput di rumah?
Pasti udah lupa.
Sebel deh, sebel gak dijemput, dilupain.
Siapa juga sih yang ngarep dijemput sama lo?
Mendingan gue ganti aja jadwal kontrol gue ke hari yang lain yang gak ada lo.
Bener-bener ya, gue sentil ya jidat lo.
Hah? Mau lo?
Kalian malah pada ribut di sini.
Saya mau buka giftnya Putri.
Supaya di pernikahan kalian.
Kamu tidak pakai gips lagi.
Hari pernikahan. Pernikahan.
Loh, bukannya kalian mau menikah?
Sebentar lagi kok menghitung hari.
Aneh banget sih.
Put, Put.
Udah ya, tenang ya, tenang.
Yang penting sekarang cepet dikontrol.
Cepet dibuka gipsnya ya.
Ibu kan biar cepet balik kantor, sayang.
Tapi bisa gak sih, Bu?
Ini orang nunggu di luar aja.
Gue ini kan calon.
Calon bapak dari anak-anak lo.
Jadi ya gue harus dampingin dong.
Kayak suara pangeran.
Saya juga dengar.
Gak mau.
Iya, tuh gue denger suara hati lo ngomong.
Apaan sih, sumpah ya.
Gue sentil jidat lo sampai merah.
Jadi bagaimana? Gipsnya jadi mau dibuka tidak?
Ya udah, makanya sekarang ayo.
Udah Putri, udah, udah, udah, udah.
Pangeran, ibu minta tolong ya.
Kamu jangan gangguin Putri dulu.
Kok dia bisa ada di dalam ya?
Pantes aja tadi katanya kita nggak boleh masuk.
Sudah ada satu orang di dalam.
Saya jadi bingung.

Kan kita duluan yang sampai ke sini.
Bisa aja tuh anak.
Ternyata bener ada pangeran.
Dia selalu aja punya cara buat nikung gue deketin Putri.
Enggak sih dok, cuman ngilu aja tapi sedikit.
Yang penting kamu tidak ngangkat-angkat yang berat dulu.
Kamu sudah bisa beraktivitas kembali.
Makasih ya, Dok.
Ya baguslah.
Bagus deh, usus goreng.
Kalau akhirnya lo udah dilepas gipsnya.
Jadi mulai sekarang.
Gue gak perlu kerja sendirian.
Kalau tangan gue di gips, gue gak bisa kerja gitu.
Buktinya makan aja.
Iya, disuapin sama pacar gue, Rizky.
Lo udah tau kan tangan gue udah dibuka.
Gue udah bisa sentil jidat lo.
Gue tuh gak mau nikah sama lo ya, batu bata.
Kalau di dunia ini cowoknya sisa lo doang.
Gue mendingan gak usah nikah.
Tapi kalau pilihannya banyak ya gue pilih yang lebih keren.
lebih gak nyakit
Gak bully orang lain.
Ada pepatah yang bilang,
Jangan terlalu benci sama seseorang.
Karena orang yang paling kita benci.
Sesungguhnya adalah orang yang paling banyak mengisi ruang hati.
Iya kan, Bu?
Ya gue gak mau lah.
Pasti mau lah.
Gue gak mau.
Ujung-ujungnya ternyata lo sadar.
Oh, lo jatuh cinta sama gue.
Enggak mau gue.
Bener ya, Bu, jadi saksi ya, Bu. Kalau
Tiba-tiba suatu saat.
Ini jatuh.
Hembusan apa itu?
Awas nggak boleh.

Mbak, jangan teriak-teriak di rumah sakit.
Kamu tenang dong.
Tapi nggak adil, Bu.
Masa aku doang yang ditegur?
Udah dong, udah.
Mendingan sekarang kita ke ruang administrasi.
Kalau kamu pergi kayak begini.
Nanti yang ada my future daughter.
Akan lebih dekat sama pangeran.
Diam-diam suka sama Putri kan?
Sebentar-sebentar pergi ninggalin dia.
Nanti dia bisa beranggap bahwa kamu.
Dipepet terus.
Jangan kasih kendor, bro.
Lihat aja pengalaman saya.
Hampir berhasil.
hampir berhasil kan
Sekarang apa lagi yang mau dilakuin sama pangeran?
Menurut saran saya, Rizky.
Bakalan nyesel kamu, Rizky.
Nggak dengerin nasihat.
Ini pakar percintaan kayak saya.
Saya mau nanya atas nama pasien Putri Aurora.
Bagian ortopedi, biaya administrasinya berapa ya?
Sok jadi hero buat usus goreng ya.
Tapi sebagai kekasih yang gak pernah dianggap.
Biar gue aja yang bayar.
Biar saya aja yang bayar ya.
Saya aja, Mbak.
Saya aja, Mbak, yang bayar.
Gak usah hiraukan dia.
Saya aja, Mbak.
Saya transfer sekarang.
Jadi siapa yang akan membayar biaya administrasinya?
Biar saya yang selesaikan semuanya, Mbak.
Usus goreng kan wakil saya di kampus.
Jadi saya merasa bertanggung jawab.
Saya aja yang bayar.
Gak usah lebay.
Emang faktanya kayak gitu kan?
Jadi kesehatan lo itu adalah kewajiban dan tanggung jawab gue.
Nyambung kok.
Oh, gue tahu.
Supaya lo bisa tambah utang lo ke dia.
Jahat banget sih batu bata pakai ngomong kayak gitu ke ibu.
Gue kan gak mau ibu sampai kepikiran cuma karena ini.
Gue pakai keceplosan lagi.
Gue mesti ngomong apa nih ke Bu Nawang?
Kamu jelasin ke ibu.
Benar kamu punya utang ke Rizky?